Presiden Joko Widodo membuka Rembuk Nasional Pendidikan dan Kebudayaan 2017.
Di Jakarta International Expo Kemayoran, Jakarta.
Presiden juga memberikan Kartu Indonesia Pintar atau KIP.
Kepada 2.844 siswa panti asuhan wilayah Jabodetabek.
KIP diberikan secara simbolis kepada 12 siswa.
Yang masing-masing merupakan perwakilan tingkat SD, SMP, hingga SMA dan SMK.
Pada tahun ini penerima KIP ditargetkan berjumlah 17,9 juta siswa.
Dari keluarga tidak mampu, termasuk anak yatim piatu dari sekolah dan panti asuhan.
Seperti biasa saat bertemu dengan anak-anak, Presiden Joko Widodo.
Mengadakan kuis dengan hadiah sepeda.
Dua. 6. 2 kali 2 dulu berapa?